Sebanyak 8 unit mesin pompa dikerahkan untuk membuang air banjir di kawasan Kemang Raya, Jakarta Selatan.
Di hari kedua bulan Januari 2020, wilayah Kemang Raya belum bisa dilewati kendaraan karena banjir masih merendam.
Ketinggian banjir di kawasan Kemang Raya mulai surut menjadi di kisaran 30 sampai 50 cm.
Banjir masih menggenangi kawasan Kemang Raya, Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Unit mesin pompa mobile sudah dikerahkan sejak 1 Januari 2020.
Hari ini dua unit mesin pompa kembali ditambah untuk menyedot air banjir dari kawasan Kemang Raya.
Akses ke Kemang Raya melalui Jalan Antasari masih ditutup karena belum bisa dilewati kendaraan.
Kepala Seksi Pemeliharaan Bidang Aliran Tengah Dinas SDA Provinsi DKI Jakarta Firmansyah menyatakan,
Ketinggian banjir di Kemang Raya sudah mulai surut.
Di hari pertama banjir mencapai lebih dari 1 meter, sedangkan di hari kedua ini turun menjadi di kisaran 30 sampai 50 cm.
Jika kondisi cuaca cerah sepanjang hari ini, Dinas SDA Provinsi DKI Jakarta menargetkan sore menjelang malam.
Genangan air di Kemang Raya bisa surut seluruhnya. Dan untuk memantau situasi banjir di Kemang, Jakarta Selatan,
Hubung dengan kami produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan. Arief, bisa Anda ceritakan situasi banjir di lokasi Anda berada, apakah sudah mulai surut? Ya, selamat siang Amel. Memang di kawasan Kemang Raya ini seperti Anda saksikan saat ini beberapa kendaraan sudah mulai berani melintasi Jalan Kemang Raya. Dan seperti Anda lihat di belakang saya ini banjir sudah mulai surut. Tadi pagi sekitar pukul 9 pagi itu ketinggian masih 30 sampai dengan 40 cm.
Namun pada siang hari ini pukul 11 itu sudah di kisaran 10 sampai dengan 20 cm.
Anda bisa lihat sendiri dan pemirsa juga bisa lihat sepeda motor sudah mulai berani menerobos aliran banjir.
Dan tadi juga sempat berlangsung proses evakuasi dari kendaraan-kendaraan pribadi milik warga yang tinggal di kawasan Kemang Raya.
Dengan menggunakan mobil unit truk pengangkut khusus milik Dinas Perhubungan untuk dibawa keluar dari kawasan Kemang Raya.
Dan memang banjir yang sudah ditangani sejak kemarin, itu kemarin dari Dinas SDA Provinsi DKI Jakarta sudah menyiagakan 6 unit mobil pompa air.
Dan pada pagi hari ini tambah 2 unit lagi sehingga total ada 8.
Dan 8 unit pompa yang sudah bekerja selama 24 jam itu membuahkan hasil yang
Cukup signifikan karena memang kemarin ketinggian banjir bisa lebih dari 1 meter.
Namun pada siang hari ini seperti Anda bisa lihat sudah mulai surut dan beberapa kendaraan juga sudah mulai berani melintasi kawasan Kemang Raya.
Dan dari Kepala Seksi Pemeliharaan Bidang Aliran Tengah Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta.
Firmansyah bahkan menargetkan jika kondisi cuaca cerah pada hari ini,
Mungkin pada sore menjelang maghrib nanti proses pembuangan genangan air.
Di kawasan Kemang Raya ini bisa selesai.
Dan untuk wilayah-wilayah yang lebih masuk ke dalam.
Ini dari pantauan saya masih terpantau ketinggian air sekitar 40 sampai dengan 50 cm.
Dan ada sejumlah kendaraan juga yang masih teronggok di sini.
Seperti salah satu mobil unit sedan yang ada di sebelah kiri saya ini.
Hingga saat ini belum diambil oleh pemiliknya dan sudah terendam sejak kemarin.
Dan tadi sempat dipindahkan.
Dorong oleh beberapa petugas dari Dinas Sumber Daya Air bersama dengan dari Jasa Marga dan juga dari PLN.
Dan untuk informasi, kawasan listrik di kawasan Kemang Raya ini masih belum dinyalakan.
Dan masih menunggu melihat situasi apakah nanti cukup kondusif.
Jika memang tidak ada aspek potensi bahaya.
Kemungkinan pada siang hari ini sekitar pukul 14.
Aliran listrik di kawasan Kemang Raya ini akan dinyalakan kembali.
Dan tadi juga saya melihat.
Beberapa unit pelampung seperti perahu itu juga sudah bekerja oleh petugas dinas SDA.
Untuk mengangkut sejumlah sampah yang hanyut ataupun yang berada di kawasan Kemang Raya ini.
Dan memang untuk proses evakuasi warga.
Tadi dari informasi yang sudah saya himpun.
Di sini memang kebetulan kawasan cukup elit di kawasan Jakarta Selatan.
Sehingga para warga ataupun penduduk.
Yang tinggal di sini untuk evakuasi.
Mereka lebih banyak memilih untuk tinggal di apartemen sekitar Kemang.
Ataupun pindah ke hotel-hotel yang ada di kawasan Kemang Raya.
Sehingga tidak ada titik khusus ataupun tempat penampungan khusus di kawasan Kemang Raya ini.
Dan sebagai tambahan informasi juga.
Ini petugas PPSU dari Provinsi DKI Jakarta juga sudah mulai datang.
Dan mereka sudah mulai membantu petugas dari Dinas SDA DKI untuk melakukan pembersihan.
Dan kita semua berharap.
Warga juga berharap semoga cuaca cerah terus mewarnai DKI Jakarta.
Sehingga proses penyedotan atau pembuangan air dari kawasan Kemang Raya ini ke Kali Krukut.
Itu bisa rampung atau selesai pada sore hari nanti.
Baik, produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.